Kabupaten Jepara, Jawa Tengah memiliki kuliner khas ikan laut yang cukup lezat. Namanya pindang serani.
Iya, masakan berkuah, rasanya pedas, sedikit asam. Dijamin akan membuat penikmatnya ketagihan. Kita simak bersama.
Perpaduan rasa pedas, sedikit asam dan gurihnya ikan menjadi cita rasa khas pindang serani.
Tak heran, pengunjung selalu memadati kedai yang menyediakan kuliner ini, seperti kedai Lumintu di Pantai Kartini.
Enak Mas. Seger juga. Ini pedasnya nendang banget. Pedes. Apalagi ini kan siang-siang ya. Cocok buat lidah kita gitu.
Di kedai ini, pembeli bebas memilih ikan yang akan diolah.
Proses pembuatan pindang serani dimulai dengan pemilihan ikan kakap segar, kemudian dimasak dengan bumbu yang sudah dihaluskan.
Setelah dikukus selama 15 menit, pinang serani siap disajikan.
Selain ikan kakap, ikan tenggiri dan ikan dorang juga bisa diolah.
Menjadi pindang serani.
Bukan hanya masalah rasa yang menjadi keunggulan makanan khas Jepara ini.
Harga pinang serani pun tidak akan terlalu menguras isi dompet Anda.
Di kedai Lumintu, satu
Porsi pinang serani dihargai 25.000 saja.
Bagaimana? Tertarik untuk mencoba kuliner khas pesisir Jepara ini?
Indra Winardi, Jepara, Jawa Tengah.